Gerobak kempes kan ada pompanya. Ada nggak? Ada no di pojokan. Pojokan mana? Pojokan tukang tambal ban. Assalamualaikum, Pak Haji. Kurang ajar lo sama orang tua lo ya. Aduh, gimana sih, Bang? Matiin aja dulu. Hei, gini hari belum tutup. Mau buka sampai subuh apa?
Warung sampai kuburan. Maaf ya coy, kita kagak mampir. Ya ya. Ji, sepertinya mereka.
Seneng banget lihat warung Haji sepi. Udah biarin aja, biar dia puas. Yang penting kita
Ridho. Kalau mati mereka dibalas sama aja Ji, kayak Fir'aun. Ngomong apa sih? Biarin aja, biar Allah yang bales.
Lu udah siang ini masih jual bubur lo? Iya, Pak Haji. Emang buburnya belum habis? Belum nih, Bu.
Haji, masih banyak. Padahal udah saya kasih diskon 5% tetap aja nggak ada yang mau beli. Aduh. Ya elah.
Lu kira dagang baju di department store, hah? Pakai diskon? Eh, biar lu gratisin, kagak ada yang mau beli bubur lu.
Kok Pak Haji ngomong gitu? Nggak pantes, Pak Haji. Pak Haji pakai kopiah putih. Kok kerjaannya ngomongin orang?
Udah deh, Pak, jalan yuk. Gak penting ngomong tukang bubur deh ah.
Mana lagi?
Ada berat nih.
Tadi. Ya, ban belakangnya kempes nih. Kempes dah, kempes. Udah, dorong, dorong. Lu.
Ada pompa nggak? Biasanya kan kalau gerobak kempes kan ada pompanya. Ada nggak?
Ada di pojokan.
Pojokan tukang tambal ban. Assalamualaikum, Pak Haji.
Gimana sih, Bang? Matiin aja dulu. Iya, aduh.
Keringetnya sehat bener.
Sampai keluar keringat segede-gede jagung.
Diam lu, jangan banyak ngomong.
Pak Haji, saya mau bantuin dorong motornya nih yang mogok.
Saya ikhlas bantunya boleh.
Bener lu, pembantu yang lu dorong.
Pak Haji sebelah sana ya.
Saya pegang sebelah sini.
Sampai pangkalan besi.
Biar sekalian nih motor bisa dikiloin.
Gak ada sopannya lu sama Haji.
Banget lu.
Udah Mi, bantuin dorong dong.
Umi pulang duluan aja, maaf ya.
Sama aja, nyiksa banget nih orang semua.
Ini juga begitu ah.
Doa makannya satu juz.
Lama amat sih.
Masih kepikiran dagangan yang gak laku.
Dulu waktu baru-baru si Sulam jualan bubur juga nggak laku.
Lu kagak mikirin kayak sekarang.
Ya beda lah, Mak.
Kalau dulu Bang Sulam rugi, ya rugi sendiri.
Kalau sekarang Bang Sulam punya banyak karyawan.
Kalau untung, ya untungnya berjamaah.
Kalau rugi, ya ruginya berjamaah juga.
Eh, itu istilah bukan buat begituan.
Istilah berjamaah itu hanya khusus kalau sholat.
Kalau sejak awal Ron nurutin apa kata abang.
Nggak keburu nafsu buka cabang di mall, mungkin kejadiannya nggak kayak gini, Bang.
Memang Roh bukan istri yang baik.
Roh gak pernah mau denger apa kata abang.
Jangan nyalahin diri sendiri.
Dari awal kan gue juga setuju.
Bukan lu aja yang salah, gue juga kali.
Udah deh, anggap ini semua cobaan dari Allah.
Allah kasih ujian sama kita.
Lulus apa enggak.
Kalau kita lulus pasti dikasih.
Bukan cuma di mall doang, tapi di tempat-tempat yang gede.
Bisa aja bubur sulam bintang 5.
Mak, nggak bisa lah di hotel.
Kalau di hotel, restorannya itu sudah dikelola sama manajemennya.
Itu pun kalau ada bubur di sana, itu sudah mempunyai resep sendiri.
Gak bisa jualan di dalam sana.
Yaudah, pasti Allah akan memberikan tempat yang terbaik buat kita.
Siapa tahu kita malah jadi punya restoran sendiri.
Ya kan? Kenapa kagak?
Kata orang-orang sekarang.
Gak mau sayurnya, biar ini aja.
Abah yakin 10 hari aja si Sulam gitu, bangkrut deh usahanya.
Balik deh ke asalnya.
Aduh, sesuatu banget ya.
Eh, kenapa lu geleng-geleng senyum-senyum?
rum lucu aja liatnya mbak berhasil ngejahilin orang tapi pake alhamdulillah
Ngejailin orang, tapi pakai alhamdulillah. Asma Allah yang suci itu dipakai untuk
Kejam bagaimana maksud lo?
Eh, Rum, kalau kita memberikan nasihat kepada orang yang sombong.
Emang sih awalnya kagak.
Enak.
Tapi nantinya tuh bakal merubah si Sulam itu.
Kembali sadar bahwa sebenarnya dia itu tidak ada apa-apa di kampung ini.
Ya terserah Umi sama Abah aja sih.
Dosa juga kan dosa Umi sama Abah.
Nanti kalau di akhirat yang akan mempertanggungjawabkan dosa kita itu kan masing-masing.

Neraka apa surga itu juga kan sendiri-sendiri.
Lo kagak boleh begitu, Rum.
Lu kan anak umi satu-satunya.
Hanya doa anak yang soleha lah yang diterima sama Allah.
Ya makanya dong.
Umi sama Abah itu udah stop berhenti untuk ngomongin orang.
Kak.
Siapa sih tuh? Malam-malam nenamu.
Mana Abah tahu, Abah kan dulu sama Umi itu.

Mau cari siapa ya, Pak?
Ini masih rumahnya Muhyiddin?
Saya anaknya.
Nggak nyangka gue udah seperawan gini.
Waduh, mana cakep lagi. Kenalin.
Kenalin. Eh, nggak boleh begitu. Eh.
Nggak boleh begitu.
Ini apaan sih, Pak? Pak, lepasin.
Jangan pegang-pegang ya Allah.
tak boleh sambung
Bah, Abah, Umi tolong, Bah.
Kenapa tuh si Rum kok teriak-teriak begitu?
Mana Abah tahu, Abah kan di sini sama Umi.
Gawat nih, Bah.
Jangan-jangan temen preman temennya si Sulam.
Yang datang kemari.
pak apaan sih
Doang.
Apa?
Lepasin anak Lepasin anak.
Ampun.
Kurang ajar lu ya, anak gue lu ya.
sampai kurang lagi
Ajar.
Kangen sama Rumana, ponakan aye.
Bang Mahmud tuh.
Nih, Mahmud, Bang.
Iya, ada abang.